Aku turut berduka cita ya.
Iya, terima kasih.
Tadinya aku ke sini mau ngomongin kerjaan.
Tapi sekarang bukan waktu yang tepat.
Gak usah, aku udah order.
Gak penting. Kita cari angkot lain.
Serena di ruang tamu.
Dia mau ketemu saya.
Kamu mau permisi juga?
Cemumun kan sudah bilang permisi.
Mau ketemu saya?
Tapi nggak jadi.
Tetangga aku meninggal.
Kalau udah tua, meninggal, wajar atuh.
Kemarin waktu berangkat kerja aku masih ketemu.
Dia itu orang baik, ramah.
Ya udah atuh, jangan dibawa sedih.
Dia kan cuma tetangga, bukan saudara.
Orang lain.
Ya, seperti yang kamu tahu.
Dia orang lain.
Tapi seperti yang kamu tahu juga.
Dia sudah saya anggap keluarga.
Sama seperti Ujang, Cecep.
Dan beberapa orang yang lain yang gak kamu kenal.
Semua saya anggap keluarga.
Karena kenal sudah lama.
Saya turut berduka cita.
Sekarang bukan waktu yang tepat buat ngomong soal kerjaan.
Dia nggak bilang ke kamu?
Ketemu Kang Mus mau ngomongin apa?
Kamu lagi kerja?
Barusan saya ketemu Ami di angkot.
Pas saya nyetop angkot, terus naik, eh ada Ami.
Saya tegur, bukannya jawab.
Dia malah teriak ke supir, "Kiri, kiri, kiri."
Terus dia turun.
Saya jadi ingat kalau saya harus menyelamatkan dia.
Supaya lepas dari bos saeb.
Kang Cecep bisa bantu nggak?
dia berperan sebagai bos
Biar bos saeb gak punya foto Ami lagi yang sekarang di save di HP-nya.
Biar bos saeb nggak bisa ngancem, bakal nyetak foto Ami.
Ngomongnya kepanjangan, aku mau telepon Kang Cecep dulu.
Bisa bantu nggak?
Di HP-nya ada foto teman aku yang dipaksa jadi copet.
Diancam kayak aku dulu.
Kalau nggak nurut atau berkhianat, fotonya bakal dicetak, diperbanyak, terus dipasang di mana-mana.
Ada tulisan di bawahnya.
Kalau HP bos saeb bisa diambil, temen aku bisa aman.
Bisa bebas dari ancaman bos saeb.
Minta tolongnya jangan sekarang atulah.
Kamu kan tahu, saya dalam suasana duka cita.
Gara gara kamu Kang Cecep jadi marah sama aku.
Salah saya apa?
Kang Cecep lagi berduka cita tahu.
Acara tinggal 3 hari lagi.
Persiapan tempat sudah aman.
Begitu juga sound system dan catering.
Nanti acara akan kita arahkan ke suasana yang santai dan akrab.
Beberapa tokoh masyarakat dan tokoh pemuda sudah konfirmasi akan hadir.
Publikasi sudah mulai gencar per hari ini di semua sosial media dan radio.
Liputan acaranya sendiri nanti selain muncul di sosial media juga akan ada media online.
Beberapa teman dari media online sudah menyatakan siap.
Gak di media cetak sama televisi.
Media cetak sudah nggak zaman.
Kalau televisi kita terkendala budget.
Sisa dana untuk pembiayaan acara kapan bisa saya terima?
Berapa sisa dana yang masih harus saya keluarkan?
Nasi, sayur asem.
Ayam, tempe, tahu.
16.000.
sampai jumpa di sesi pertama

Sudah dapat dompet berapa?
Belum dapet, Bos.
Gimana sih? Masa saya sudah makan siang kamu masih belum dapat dompet?
Kalau nyopet itu yang bener.
Saya mah udah lama kembali ke sininya.
Jalan, kita ngalangin orang yang mau lewat.